Di, bini si Ojak masih di rumah sakit.
Sepertinya mah masih, Ji.
Kalau kata mantu gua si Surti belum boleh pulang.
Katanya penyakitnya teh tipes, Ji.
Wah, kalau orang dulu mah gampang ya, Im.
Makan cacing aja.
Emang kalau jeruk sama apel kurang mahal ya, Tis?
Duduk dulu, Bang.
Maya taruh tas dulu ya.
Uang kamu masih ada?
Emang kenapa, Tis?
Buat beli buah lagi.
Emang ini kurang cukup?
Ini mah beli buahnya bukan buat orang tuanya Neng Citra.
Buat istrinya Ojak.
Kamu belum pernah kan jenguk Potati?
Belum ada waktu.
Masya Allah, Pur.
Kamu teh sombong pisan, belum ada waktu.
Kayak orang sibuk aja.
terima kasih mas
terima kasih mas
terima kasih mas
terima kasih mas
terima kasih mas
terima kasih mas
terima kasih mas
Yang harusnya makasih sama abang.
Makasih ya bang, udah nganterin Mai terus.
Udah sering nengokin Tati.
Kan abang sudah menganggap Tati sebagai anak sendiri.

Jeruk sama apel.
Mau gue kasih ke orang tuanya Citra.
Lu ngasih yang bener dong, masa cuma begitu doang.
Ngasih calon mertua.
Ya dirapiin kek, dikasih tempat, dibungkus, ditata, apa kek?
Saya pamit, Bu. Saya juga ya, Bu.
Jangan lupa besok datang lagi ya.
Ya, walaupun pesanannya cuma sedikit, tetap harus dikerjakan.
Iya, Bu, daripada nggak ada pesanan sama sekali.
Nah, begitu bagus, Pur.
Nah, itu baru keren.
Ya udah, gue jalan dulu.
Eh Pur, jangan lupa.
Ganti pakai yang lain, yang wangi.
Yang itu kan bau asap.
Siap, Tis. Siap, Jak.
Eh, Mas Pur.
Mau jenguk Potati ya?
Soalnya itu bawa buah.
Ini mau buat orang lain.
Oh, kalau boleh tahu buat siapa?
Buat calon mertua saya.
Mas Pur, jangan lupa ya undangannya.
Ingat Mas Pur, kalau butuh desain undangan, cetak undangan.
Sampai panitia resepsi, biro jasa saya siap untuk mencarikan orang yang pas.
Kalau gitu saya jalan dulu ya, Bang.
Baru pulang, Ai.
Sepertinya Tati juga sudah jauh membaik.
Ya alhamdulillah, Bang.
Tadi juga mukanya udah gak pucet kayak kemarin kemarin.
Mudah mudahan beberapa hari lagi udah bisa pulang.
Udah siang juga, Mai.
Masih ada yang harus abang urus, Mai.
Sekali lagi makasih banyak ya bang udah nganterin Mai terus.
Nggak usah dipikirkan itu.
Kalau ada apa-apa, kabari abang terus ya.
jangan aspirin ada kekecekaan
Kalau kata mantu gua si Surti belum boleh pulang.
Katanya penyakitnya teh tipes, Ji.
Wah, kalau orang dulu mah gampang ya, Im.
Makan cacing aja.
Gue belum nengokin bini si Ojak.
Emang lu udah?
Lah udah, gua diwakilin sama mantu gua si Surti.
Waduh, gua doang yang belum dong.
Abis ini gue mau ke rumah si Mai.
Temenin gue, Im.
Gua pulang dah deh.
Masih mau.
Di, temenin gua kalau masih Mai.
Boleh, kapan Ji?
Udah jenguknya, Mi?
Ani mau pulang juga?
Iya, Bang Ojak.
Bang Ojak.
Ya, sama-sama Bang Ojak.
Makasih juga udah jenguk Tati.
Ya, semoga Mpok Tati cepet sembuh ya.
Tapi tadi Potati udah segeran kok.
Iya, udah gak lemes.
Mudah-mudahan cepet pulang.
ya deh mudah mudahan cepat pulang
Waalaikumsalam Pak Aji, Pak Odi.
Tumben, ada apaan?
Kagak, gue cuma nanya kabarnya si Tati.
Oh, seperti itu.
Yaudah masuk dulu yuk.
Dih, lu mau masuk?
Gak usah, makasih, Mak.
Ya udah kalau gitu Tati masih dirawat.
Belum boleh pulang.
Tapi udah mendingan sih.
Mai, boleh nggak gua minta nomor kamarnya si Tati?
Pak Haji sama Pak Odi mau nengok.
Di ruang Hasanah. Hasanah? Lantai 2, nomor 11.
Masuk aja ke dalam, terus naik ke lantai 2.
Iya dah, bunga melati ketiban pohon rubuh.
Mudah mudahan si Tati bisa cepat sembuh.
Gue baru aja dari rumah mertua lo.
Ada apaan, Pak Ji?
Kagak ada apa-apa.
Alhamdulillah udah mendingan.
Gue udah denger dari mertua lo tadi.
Iya, Mas Ojak.
Mau udah pulang?
Udah, Mas Ojak.
Nggak ada, Pi.
Bapak ke mana?
Babe. Oh, yuk.
Gimana lamaran kerjanya, Ai?
Udah ada kabar belum?
Ya belum dong, Bun Bun.
Mungkin paling 2 atau 3 hari baru ada kabar.
Orang tuanya Citra udah nyampe.
Citra barusan aja pergi.
Dia mau ketemu keluarganya.
Di rumah kakaknya yang di Bekasi.
Citra ke Bekasi.
Orang tuanya gak nginep di sini.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi